Saya meninjau rumah sakit. Saya Pak ditahan Pak Negara sudah 6 tahun, Pak.
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.